Kebakaran lahan gambut di wilayah Kabupaten Kota Waringin Timur, Kalimantan Tengah hampir mencapai 200 hektar.
Wilayah Kecamatan Mentaya Hilir Selatan menjadi yang paling parah mengalami kebakaran lahan.
Dalam 2 pekan terakhir, lahan gambut yang habis terbakar sudah mencapai 198,5 hektar.
Kondisi ini akhirnya membuat pemerintah daerah setempat menaikkan status kebakaran lahan dan hutan.
Dari status waspada menjadi status siaga darurat karhutla.
Saat ini kecamatan yang paling parah terjadi karhutla atau kebakaran hutan dan lahan.
Yaitu Kecamatan Mentai Hilir Selatan dan Kecamatan Mentawa Baru Ketapang.
Akumulasi keseluruhan itu hampir 200, 195,8 yang sudah terbakar, tapi rata-rata itu lahan, bukan kebakaran hutan. Bukan. Lokasi lahan yang terbakar rata-rata berada jauh dari akses jalan poros.
Bahkan untuk menuju ke lokasi kebakaran lahan, hanya bisa dilakukan dengan berjalan kaki melalui semak belukar.
Dengan memikul peralatan untuk pemadaman api.
Kendati demikian, tim Satgas Karhutla baik dari BPBD, TNI, Polri, Manggala Agni,
Dan relawan tim Serbu.
Api masyarakat tetap berupaya semaksimal mungkin untuk menanggulangi kebakaran lahan agar tidak meluas.
Samsudinor, Kota Waringin Timur.